Udah belum mie telurnya? Bentar lagi, Pak.
Ojek, Bang? Iya, Bang. Mau diantar ke mana? Ke Rawa Bebek paling ujung bisa? Bisa.
Tapi ongkosnya 20.000 ya, soalnya jauh. Gak masalah, Bang.
Mih, Pipi langsung makan siang aja ya, Mi. Nggak boleh. Kenapa nggak boleh atuh?
Ya masa yang makan siang cuma Pipih aja, Mimih teh nggak diajak.
Maaf atuh, maksud pipih teh makan siangnya berdua sama Mimi.
Di rumah sakit yang jagain Potati siapa aja, Mbak Surti? Cuma emaknya Mbak Tati, Bu Nur. Bang.
Ojak indah ada. Bang Ojak disuruh pulang sama emak biar bisa ngojek katanya.
Mbak Surti, masukin rendangnya berapa bungkus? 66, Bu. Kok

Ah, lu tanya diem aja.
Kenapa lu lepein, Im? Kagak enak.
Erot, ini bukan kagak enak doang.
Rasanya kagak jelas.
Kalau kagak enak jangan dimakan.
Erot, lu kalau kagak bisa bikin pepesan, kagak usah ngaku-ngaku.
Kalau tahu begini, nih ikan tadi mendingan digoreng.
Ya nggak, Di?
Bapak ke mana, Mi?
Tadi bapak pergi mancing sama Babe dan Pak Haji.
Murad.
Kenapa belum pulang ya?
Padahal kan udah jamnya makan siang.
Kata bapak, tadi hasil mancingnya mau dipepes di rumah Babe.
Oh, ya udah atuh Mi.
Kalau gitu ikannya Pipi habisin aja ya.
Mbak Surti, saya sama Mbak Isah mau ke rumah sakit dulu.
Mau jenguk Potati.
Iya, Bu Nur.
Dari depan Gang Senggol aja naik angkot cuma sekali, Bu Nur.
Iya, saya sudah tahu kok.
Nanti kalau Mbak Surti sudah selesai, kunci rumah saya dibawa saja.
Saya sudah punya kunci cadangan.
Saya berangkat dulu ya.
Mbak Isah, tunggu saya di depan ya.
Saya mau ambil dompet dulu.
Kita makan di rumah masing-masing aja.
Beh, saya pamit dulu ya.
Pipih ngojek dulu ya, Mi.
Ibu mana Bu Surti?
Ibu Nur sama Mbak Isa lagi ke rumah sakit jenguk Mbak Tati.
Non Bunga mau makan ya?
Ganti baju dulu deh.
Nanti Mbak Surti siapin makannya.
Bunga sendiri aja.
Udah selesai mancingnya, Pak?
Bapak belum makan, lapar.
Bukannya Bapak bikin ikan pepes di rumah Babe?
Gak jadi, Pak.
Cuman ikan pepesnya teh dimasak sama Haji Murod.
Setelah selesai sama bapak teh dicoba.
Euleuh euleuh yo.
Rasanya teh meni nggak enak.
Ya, lauk buat makan siangnya udah habis, Pak.
Iyo belum masak lagi.
Kamu teh tadi kenapa nggak nungguin saya dulu atuh?
Pas baru nyampe gue disuruh pulang lagi sama emak.
Emang kenapa gitu, Jak?
Mak pengen gue ngumpulin duit aja buat beli obat hati.
Padahal di sini gua kagak tenang, bini gua di rumah sakit.
Itu namanya lu kayak makan buah si malakama, Jack.
Giliran lu nungguin istri lu di rumah sakit, emak ngomel-ngomel.
Sementara lu ngojek, istri lu ditinggal di rumah sakit.
Buah si malakamate apa, Pur?
Kok saya baru denger?
Pur, kamu mau ke mana?
Gue mau makan, lapar.
Yo, udah belum nih telurnya?
Bentar lagi, Pak.
Mau diantar ke mana?
Ke Rawa Bebek paling ujung bisa?
Bisa, tapi ongkosnya 20.000 ya, soalnya jauh.
Gak masalah, Bang.
sekarang gue backstage
tapi saya bisa yah
Masa ikan 3 ekor besar.
itung turun lah itu deh
Dikasih kucing.
Mbak Surti nggak bantuin bikin pepesnya, Pak?
Mbak Surti teh mau ke rumahnya Bu Nurmala.
Akhirnya bapak, Babeh, Haji Murod yang masaknya.
Terus rasanya aneh ya, Pak?
Salah kasih bumbu pasti, Pak.
Ya udah, Pak, nggak apa-apa.
Belum rezekinya itu mah.
Iya, kapan mau pamungkannya atuh?
Kagak ada uang kecilan.
Saya kagak ada kembaliannya.
Iya bentar, Bang.
Yah, uangnya kurang 5.000, Bang.
Yaudah dah, gak apa-apa.
Mau beli apaan lo?
Bungkus apa makan sini?
Siap, Bang, duduk dulu ya. Nih, Man. Nih yang
Namanya Ojak. Apa, Det? Si.
Daripada kamu kepikiran terus.
Cowok yang tadi itu pacarnya Neng Citra atau bukan?
Itu cowoknya Citra, gue mesti gimana, Tis?
Kamu berdoa sama Allah.
Semoga kamu disegerakan dipertemukan dengan jodoh sejati kamu.
Pur, kamu marah ya?
Terus kenapa tuh mau pergi?
Tadi katanya gue suruh nanya Ineke.
Tati kondisinya gimana, Jak?
Udah mendingan, Det. Cuman belum boleh pulang.
Buat nembus obat sama ngeluarin dia dari rumah sakit.
Lu kagak ikut asuransi kesehatan?
Ya, harusnya lo buat, Jak.
Kayak sekarang nih, lagi sakit. Kan butuh biaya gede.
Lu mau bayar pakai apaan?
Det, kepala gue lagi puyeng.
Gimana caranya ngeluarin bini gue menebus obat.
Lu malah nyeramain gua lagi.
Eh, Mas Pur, ada apa?
Gue mau nanya sesuatu, boleh nggak?
Boleh, di dalam aja yuk.
Mau nanya apa, Mas Pur?
Kok jadi grogi gitu sih?
Gue bukannya grogi, tapi.
Ya udah, tanya aja.
Tadi ada cowok bonceng Citra ke depan.
Itu pacarnya ya?
Dia dulu teman kuliahnya Citra.
Victor itu mau nikah.
Dan minta Citra jadi pagar ayu di resepsi pernikahannya.
Victor ke sini jemput Citra mau urus semua seragam Pagar Ayu itu.
Citra tuh semacam penanggung jawab semua pagar ayu gitu deh.
Mas Pur suka ya sama Citra.

Sampai jumpa.